Dan sekarang kita kelanjutan Liga 1 Indonesia.
Madura United gagal memuncaki klasemen usai takluk di tangan Bhayangkara FC.
Berstatus sebagai tim tamu, Madura United tampil menekan sejak awal pertandingan.
Laskar Sapi Kirap berhasil unggul lebih dulu 1-0 setelah Peter Odemwingie berhasil menjebol gawang kawalan Awan Seto.
Kondisi ini bertahan hingga waktu turun minum.
Memasuki babak kedua, anak asuh Simon McMenemy merubah tempo permainan dengan menarik mundur Guy Junior.
Dan memasukkan Dedi Sulistiawan di menit ke-50.
Tempo permainan Bhayangkara FC pun semakin meningkat.
Gol pertama dari Bhayangkara FC tercipta melalui tendangan Alsan Putra Masak di menit ke-72.
Skor menjadi imbang 1.
Kiper Madura United Heri Prasetyo harus kembali memungut bola dari gawangnya.
setelah di menit ke delapan puluh dua
Kedua, rekan satu timnya Fabiano Beltrame.
Melakukan gol bunuh diri hasil tendangan Ilham Udin Armain.
Hingga pertandingan berakhir, kedudukan tak berubah 2-1.
untuk kemenangan Bhayangkara FC.